Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Persebaya Surabaya akhirnya memecat pelatih kepala Iwan Setiawan.
Pemecatan dilakukan setelah ratusan bonek Senin siang berunjuk rasa.
Dan menuntut manajemen segera mengganti Iwan karena dianggap arogan.
Dengan meneriakan yel-yel dan mengenakan atribut hijau-hijau.
Ratusan supporter Bonek mendatangi Gedung Graha Pena Jalan Ahmad Yani, Surabaya, Senin siang.
Ratusan supporter ini melakukan aksi demo menuntut manajemen Persebaya.
Yang dikelola oleh Jawa Pos untuk segera memecat Iwan Setiawan.
Dari kursi pelatih kepala tim Bajul Ijo Persebaya Surabaya.
Tuntutan ini dilayangkan karena Iwan Setiawan dianggap tak mampu membawa Persebaya Surabaya.
Meraih poin maksimal di dua laga awal Green Force.
Selain itu, pelatih kepala asal Sumatera yang pernah menangani klub Borneo FC tersebut.
juga tidak memimpin
Memiliki sikap yang baik terhadap supporter bonek.
Seperti usai dikalahkan Martapura FC 2-1 pada lanjutan Liga 2 beberapa pekan lalu.
Selain itu, supporter bonek juga meminta kepada pihak manajemen.
Agar merekrut pelatih berkualitas demi mengangkat performa Persebaya Surabaya.
Untuk mewujudkan target promosi ke Liga.
Kalau tuntutan kita sebetulnya ya hanya satu.
Iman Pak Iwan supaya segera dicabut, dikeluarkan.
Menyikapi aksi tersebut.
Manajemen Persebaya langsung menemui para supporter.
Dan mengumumkan secara resmi telah memecat pelatih Iwan Setiawan.
Dengan alasan indisipliner.
Sebenarnya fix bahwa kita memberhentikan Iwan Setiawan sebagai pelatih.
Dengan dasar atas tindakan dia yang di luar lapangan.
Atau indisiplin di luar lapangan yang menimbulkan keresahan.
Jadi ini murni kepada keresahan.
Saat ini Persebaya Surabaya dilatih sementara oleh asisten.
Sambil menunggu pelatih kepala baru.
Persebaya sendiri tidak berani mengangkat Ahmad Rosidi sebagai pelatih kepala.
Karena belum memiliki lisensi kepelatihan AFC.